Informasi pertama datang dari Lembaga Anti Rasuah.
Ada 5 orang yang telah dinyatakan sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi bantuan sosial atau bansos masyarakat dalam rangka penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Dan salah satunya adalah Menteri Sosial Juliari Peter Batubara.
Tiga dari lima orang yang ditetapkan KPK sebagai tersangka kasus korupsi dana bantuan sosial COVID-19.
Dihadirkan oleh KPK selama konferensi pers rangkaian operasi tangkap tangan yang telah digelar KPK sejak 5 Desember lalu.
KPK juga menghadirkan barang bukti yang berhasil diamankan berupa uang tunai sebesar 14,5 miliar rupiah dalam berbagai mata uang.
Dua orang tersangka lagi yaitu Juliari Peter Batubara dan seorang pejabat pemuat komitmen Kementerian Sosial RI berinisial AW.
Tidak tampak selama acara berlangsung.
Dan sekitar pukul 2.
Waktu Indonesia Barat pada Minggu dini hari.
Lobi gedung KPK di Jalan HR Rasuna Said ini dihebohkan dengan kehadiran Menteri Sosial Juliari Batubara.
Juliari tampak berjalan santai dengan pengawalan beberapa petugas KPK dan beberapa orang polisi.
Juliari sempat melambaikan tangan kepada para wartawan yang berusaha mendapatkan informasi darinya.
Juliari tidak memberikan komentar apa pun mengenai kasus yang menjerat dirinya.
Dan beberapa pejabat dari kementerian.
Hasil pemeriksaan saksi dan bukti yang dikumpulkan oleh KPK.
Maka KPK menetapkan 5 orang tersangka.
Yang pertama sebagai pemberi yaitu, ulangi, sebagai penerima yaitu saudara JPB.
Dua, saudara MJS, dan tiga adalah saudara AW.
Sementara sebagai pemberi adalah AIM dan HS.
JPB disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau pasal 12 huruf B atau pasal 11 Undang-Undang 31.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2020 atas perubahan Undang-Undang 3.
1999 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Yonto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.